Universitas Pancasila di kawasan Senayan Selasa pagi, salah satu tokoh dengan elektabilitas capres tertinggi itu mengimbau kepada relawan agar tidak membenturkan presiden dengan partai. Ganjar meminta agar semua pihak dapat menahan diri agar proses seleksi calon presiden dapat berjalan secara demokratis dan sepenuhnya diserahkan kepada internal partai. Jangan membenturkan, apalagi Pak Presiden ya dengan partai-partai termasuk partai saya di PDI Perjuangan. Yang kedua, kemarin ada yang melaporkan Mbak Puan ke KPK, saya cari itu orangnya, kamu punya data apa? Kamu pakai nama Ganjar lagi gitu. Saya tidak pernah membentuk itu. Maka tolong dong jaga kondusivitas agar demokratisasi ini.
Sementara itu berbicara terkait calon presiden.
Menteri BUMN Erick Thohir tak ingin gede rasa atau besar kepala ikut nyapres atau menjadi cawapres.
Sebelumnya nama Erick Thohir dan Menparekraf Sandiaga Uno.
Menjadi tokoh terpopuler di kalangan wanita P3 untuk diusung pada Pilpres 2024.
Ditemui dalam seminar nasional Partai Persatuan Pembangunan Senin sore.
Erick mengaku lebih fokus dalam mengemban amanahnya sebagai Menteri BUMN.
Terlebih adanya ancaman resesi global yang diperkirakan terjadi pada tahun depan.
Kalau dari partai-partai itu ya itu terbuka. Terbuka.
terbuka artinya ada tawaran itu
Pak Azrul, nggak boleh ya.
Dan jangan GR, jumlahnya banyak.
Selain Erick Thohir, ada juga sejumlah nama yang masuk dalam perhitungan Capres-Cawapres P3.
Di antaranya Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Sandiaga Uno, hingga PLT Ketum P3, Mardiono.
Tim Liputan CNN Indonesia.